Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi melakukan sejumlah agenda penting di Yogyakarta.
Seperti pelantikan pejabat, pelatihan calon transmigran, hingga peletakan batu pertama rumah bersama komunitas.
Kegiatan ini dilakukan di Kampung Mataraman milik Desa Panggung Harjo, Sewon, Bantul.
Yang dianggap berhasil mengelola dana desa dan bahkan menghasilkan penghasilan desa hingga mencapai 3 miliar per tahun.
Pelantikan lebih dari 50 pejabat Kementerian Desa, Pembangunan Desa Tertinggal, dan Transmigrasi ini adalah salah satu agenda penting di Yogyakarta Rabu siang.
Mereka dilantik di Kampung Mataraman milik pemerintah desa Panggung Harjo, Kecamatan Sewon, Kabupaten Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Desa Panggung Harjo dianggap sebagai contoh desa yang berhasil mengelola dana desa.
Karena kini telah berhasil menghasilkan penghasilan lebih dari 3 miliar rupiah per tahun lewat Badan Usaha Milik Desa atau BUMDes.
Para pejabat di lingkungan Kemendes PDTT diharapkan mampu mengubah paradigma berpikir dan bekerja sebagai pelayan masyarakat.
Apalagi kementerian ini telah meluncurkan program Akademi Desa 4.0.
Akademi Desa 4.0 ini adalah merupakan satu terobosan kita untuk mengisi kekosongan atau gap pengetahuan.
Antara yang namanya antara kita kebijakan.
Dengan orang-orang desa.
Karena kadangkala banyak beberapa kebijakan itu adalah tidak bisa berjalan optimal.
Karena pemahaman yang kurang memenuhi dari teman-teman kita yang ada di pedesaan.
Dan kita ingin mengakselerasi yang namanya pembelajaran tersebut.
Dengan melibatkan banyak sekali kementerian dan lembaga dan Akademi 4.
Kita memanfaatkan teknologi informasi sebagai sarana untuk mempercepat, mengakselerasi pembelajaran itu.
Kemendes PDTT juga melatih lebih dari 1.000 kepala keluarga calon transmigran.
Untuk menempati sejumlah wilayah transmigrasi seperti di Kalimantan Utara.
Para calon transmigran yang dilatih berada di 9 wilayah ini juga diajari cara mengelola BUMDes.
Kemendes PDTT menggunakan konsep transmigrasi yang berbeda dibanding beberapa dekade lalu.
Transmigran tidak hanya dilibatkan dalam pertanian, tapi juga perkebunan, peternakan, dan bahkan sektor jasa.
dan konsep transmigrasi yang kita kembangkan bukan semata mata kita memindahkan
Transmigrasi yang kita kembangkan bukan semata-mata kita memindahkan.
Penduduk dari wilayah-wilayah yang cukup padat kepada wilayah-wilayah yang kurang padat.
Tapi konsepnya adalah bagaimana kita menumbuhkan kawasan-kawasan itu sebagai kota-kota mandiri.
Oleh karena itu transmigrasinya pun itu nanti kita kombinasikan.
Ada yang dari misalnya adalah beberapa persen dari wilayah tujuan dan berapa persennya lagi itu adalah dari daerah asal.
Acara di Yogyakarta ditutup dengan peletakan batu pertama untuk pembangunan rumah bersama.
Komunitas milik Desa Panggung Harjo.
Hendrawan Setiawan, Bantul.